Kita beralih ke kasus Dimas Kanjeng.
2 minggu lebih kasus Dimas Kanjeng bergulir.
Polda Jawa Timur telah menerima 6 korban penipuan.
Dengan total kerugian mencapai 203 miliar rupiah.
Polisi menduga masih banyak korban lainnya yang belum melapor.
Karena berharap masih mendapatkan pencairan uang.
Sementara itu, MUI Jatim resmi nyatakan aliran Dimas Kanjeng sesat.
Satu lagi korban penipuan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Melapor ke Polda Jawa Timur.
Ditemani kerabatnya, Yuli Susilowati asal Jombang.
Rabu siang mendatangi pusat layanan masyarakat Polda Jatim.
Yuli mengaku suaminya telah menyerahkan mahar 400 juta rupiah.
Kepada Dimas Kanjeng.
Yuli adalah korban keenam yang telah melaporkan.
Kasus penipuan Dimas Kanjeng ke Polda Jawa Timur.
Total kerugian yang dialami para korban mencapai 203 miliar rupiah.
Dari enam korban yang telah melapor,
Jumlah kerugian terbesar dialami Najmiah.
Yang mencapai 200 miliar.
Diikuti Rahmat Suko 1,5 miliar rupiah.
Di update hari ini bahwa kemarin adalah pelaporan baru ya.
Calon baru atas nama Ibu Yuli dari Jombang.
Yang kerugiannya sekitar 400 juta.
Sementara sedang kita dalami.
Kita lakukan penyelidikan dengan barang bukti beberapa.
Apa itu kwitansi.
Sementara Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur.
Menyatakan ajaran Dimas Kanjeng Taat Pribadi adalah.
Menyimpang, sesat, serta melecehkan agama Islam.
Pernyataan ini dikeluarkan setelah MUI melakukan kajian panjang selama 2 minggu.
Menurut Ketua MUI Jawa Timur,
Ada 7 poin ajaran Dimas Kanjeng yang dinilai menyimpang.
Di antaranya mendoktrin pengikutnya bahwa Dimas Kanjeng sebagai kun fayakun.
Padahal kalimat kun fayakun adalah.
Irodat Allah yang Maha Kuasa dan Maha Berkehendak.
Selain itu adanya bacaan.
Salawat Fulus juga dinilai melecehkan Nabi Muhammad. Berarti aliran ini dianggap sesat ya, Kiai? Dianggap sesat. Karena itu nanti GUIB akan membuat surat kepada pihak kepolisian agar tidak sekedar.
Kasus pembunuhan, kasus penipuan dan pencucian uang, tapi juga kasus penodaan agama gitu ya. Selain dinyatakan sesat,
Para pengikut Dimas Kanjeng yang menjadi korban penipuan.
Juga menuntut Ketua Yayasan Marwah Daud Ibrahim segera diperiksa.
Salah satunya adalah Junaidi.
Warga Situbondo ini menuding Marwah Daud Ibrahim.
Juga terlibat pembunuhan dua Sultan Padepokan.
Yaitu Ismail Hidayat dan Abdul Ghani.
Sebab sebagai ketua yayasan di Padepokan,
Marwah pasti mengetahui setiap rencana Dimas Kanjeng terhadap para sultannya.
Junaidi juga akan menyerahkan sejumlah barang pemberian Dimas Kanjeng.
Sebagai bukti penipuan kepada polisi.